Kita bicara di dalam ya.
Pak Remon, Pak Remon, Pak Haris.
Ini apa-apaan sih, Pak Remon?
Kenapa Bu Lydia terlihat panik?
Saya hanya bicara baik-baik sama Bu Lydia.
Sebenarnya Pak Remon mau bicarain apa ya?
Kalau aja aku bisa deket sama Putri.
Aku pasti akan jauhin teman-teman Putri yang bawa pengaruh buruk buat dia.
Aku akan jagain Putri karena Putri calon saudara aku.
Aku bersyukur karena banyak yang peduli sama Putri.
Tapi aku gak bisa nyalahin teman-teman Putri dan Pangeran atas peristiwa ini.
Belum sih, Cit.
Cuman tenang aja ya.
Kita tunggu aja kabar dari Ata atau Gio, ya.
Din, gue gak tega aja lihat Putri nangis histeris kayak gitu kayak tadi.
Gue tahu posisi dia.
Dia pasti bingung banget antara harus dengerin katanya Tante Nawang.
Atau pertahanin cinta dia sama pangeran.
Iya, gue tau kok, Cit.
Gue juga ikutan gak tega ngeliatnya.
Pacar, lo buruan ke sini deh. Big moment nih.
Gak jelas banget.
Tapi maksud dia ini kejadian besar tuh artinya buruk apa baik ya?
Baby Kriwil, lo sama Citra bisa ke rumah Putri sekarang?
Ini katanya gue harus ngajakin lo ke rumahnya Putri sekarang.
Ke sana aja yuk.
Siapa tahu mereka butuh bantuan kita.
Cit, udah stop. Jangan overthinking kayak gitu.
Daripada kita sekarang ngira-ngira, mendingan kita ke sana sekarang aja, Cit.
Jadi gimana, Jeff? Udah ketemu pangeran?
Kamu tuh gimana sih? Dikasih kerjaan untuk melacak pangeran aja nggak bisa.
Si Jeffrey benar-benar gak ada gunanya. Suruh ngelacak pangeran aja nggak bisa.
Apalagi caraku untuk nyari pangeran.

Putri udah lolos dari penjara.
Dia udah dibalikin sama polisi.
Pangeran kabur dari rumah sakit.
Ke mana aku harus cari pangeran?
Apa mungkin dia ke rumah cewek asongan itu untuk nemuin dia ya?
Tapi gimana caranya aku nemuin pangeran?
Aku aja nggak tahu rumah si Putri itu di mana.
aku mau nyari pangeran
Beda ke mana sih, kok gak bukain pintu ya?
Aku
Aku
Bisa kita bicara sebentar, Bu Lydia?
Ada perlu apa ya Pak Remon ke sini?
Kita bicara di dalam ya.
Pak Remon, Pak Remon.
Ini apa-apaan sih, Pak Remon?
Kenapa Bu Lydia terlihat panik?
Saya hanya bicara baik-baik sama Bu Lydia.
Sebenarnya Pak Remon mau bicarain apa?
Rasanya nggak ada lagi yang perlu dibicarain.
Karena saya udah jelas, saya menolak kerjasama yang ditawarkan Pak Remon.
Dan waktu Pak Remon ke kantor saya nggak ada karena saya lagi nggak enak badan.
Jadi saya nggak pergi ke kantor.
sekarang pak remon dan pak haris kesini
Pak Remon dan Pak Haris ke sini.
Saya di sini mendampingi Pak Raymond.
Dan menurut Pak Raymond, Ibu Lydia sangat sulit untuk ditemui.
Kenapa kelihatan takut sekali?
Saya tidak menggigit.
Apa yang perlu saya takutin?
Harusnya Pak Remon nggak datang ke sini.
Karena saya nggak terima tamu untuk membicarakan bisnis di rumah saya.
Bagaimana kalau pihak berwajib yang ke sini?
Apa Bu Lydia menolaknya?
Ibu Lydia, Anda kami tangkap.
Atas tuduhan pembunuhan.
Sekarang ikut kami ke kantor untuk dimintain keterangan.
Dan ini surat penangkapannya.
Ini semua salah paham.
Pak Raymond gak bisa ngelakuin ini.
Bu Lydia harus mengakui telah membunuh Jaka Raharja.
Enggak, saya nggak bersalah.
Pak, saya mohon jangan tangkap saya. Saya nggak bersalah.
Salah.
Tangkap ya, Pak.
Jeblosin seumur hidup.
Jangan, jangan tangkap saya, Pak.
Gak bersalah.
Mama mimpi buruk ya?
Mama gak bersalah.
Ini gak boleh terjadi.
Jadi tenang ya. Udah.
Sekarang mama tarik nafas.
Mama buang jauh-jauh semua mimpi buruk mama tadi.
gak apa apa ya
oke mama tenang ya
Eh, Ata Ji.

Aku mohon sama ibu.
Aku bener-bener sayang sama anak ibu.